Belum diperkuat oleh Aprilia Manganang dan Rifan Nurmulki yang masih cedera.
Para pemain pelatnas Volley Indoor SEA Games 2019 kembali dipanggil untuk berlatih di Padepokan Voli di Sentul, Jawa Barat.
Sebagai bagian dari persiapan, Timnas Putra dan Putri Indonesia akan beruji coba dengan mengikuti kejuaraan Asia di Korea Selatan dan Iran.
Setelah beberapa pemain harus memperkuat daerahnya di prakualifikasi PON 2020.
Skuad pelatnas voli indoor Indonesia kembali berlatih di Padepokan Voli Sentul, Jawa Barat.
4 bulan menjelang tampil di SEA Games 2019, Timnas Voli Indoor Putri Indonesia akan mengikuti Asian Senior Women Volleyball Championship di Korea Selatan 18 hingga 26 Agustus mendatang.
Di kejuaraan ini, tim pelatih akan mengukur kemampuan tim sekaligus mengevaluasi penampilan dari para pemain.
Salah satu kendala yang dihadapi timnas voli putri Indonesia adalah cederanya pemain andalan Indonesia Aprilia Manganang.
Kalau buat SEA Games sendiri ya pasti masih banyak lah kekurangan tim ini kan, mulai dari resipnya, kondisi fisiknya, apalagi kan kita sekarang belum tahu juga keadaan April gimana, dia kan cedera, dia harus istirahat selama 3 bulan, kita juga belum tahu apakah PBVSI nanti sama kita juga bicara apa kita tetap menunggu dia, apa emang kita tanpa April nanti di sananya gitu.
Sementara timnas voli indoor putra Indonesia kembali ditangani oleh pelatih asal Tiongkok Li Qiujiang.
Lee Kyu Jang sebelumnya juga pernah menangani timnas voli Indonesia di beberapa ajang multi event seperti SEA Games 1997 dan Asian Games 2010.
Ditargetkan meraih medali emas di ajang SEA Games 2019, Timnas Voli Indoor Putra rencananya juga akan mengikuti beberapa kejuaraan sebagai ajang uji coba.
Perkembangan sementara sih secara statistik cukup bagus ya. Jadi kita latihan dengan pola Mr. Lee yang sudah terbiasa di Indonesia. Jadi saya lihat kenaikannya cukup signifikan gitu.
Dan kemungkinan kita nanti akan tryout ke Iran bulan depan, tanggal 13 sampai 20. Dan kemungkinan bulan Oktobernya kita ada latih tanding ke Cina, mungkin sekitar 14 hari.
Dalam latihan perdana di Padepokan Voli Sentul, Jawa Barat ini, skuad pelatnas voli indoor Indonesia juga sempat mendapat kunjungan dari Ketua Umum PB PBVSI Imam Sujarwo.
Selain meresmikan pelatnas voli indoor dan melepas timnas putri ke Korea.
Selatan, Imam juga memberikan suntikan semangat untuk para pemain Indonesia agar dapat memenuhi target medali emas di SEA Games 2019.
Erlangga Wisnuaji, Iman Firmansyah, Sentul.